Pertamina kehilangan potensi pendapatan hingga lebih dari 900 miliar rupiah di tahun 2016.
Akibat banyaknya kilang yang berhenti beroperasi.
Pertamina terpaksa kehilangan potensi pendapatan di sektor hilir.
Sebesar lebih dari 70 juta dolar Amerika Serikat.
Atau lebih dari 900 miliar rupiah.
Akibat seringnya terjadi gangguan operasi pada unit kilang.
Sepanjang 2016, sudah terjadi 35 kali penonaktifan unit kilang.
Yang dipicu oleh usia kilang yang sudah tua.
Serta kurang disiplinnya Pertamina dalam melakukan perawatan.
Imbasnya, hasil produksi Pertamina mengalami penyusutan.
Selain itu, langkah impor BBM dalam jumlah besar juga tidak bisa dilakukan Pertamina.
Karena dikhawatirkan bisa membuat harga minyak di pasar dunia mengalami kenaikan drastis.
Saat ini Pertamina masih memiliki cadangan BBM selama 20 hari.
Selain itu, Pertamina juga masih akan tetap mengimpor BBM.
Namun akan dilakukan secara bertahap.

Akan mengambil sekaligus dalam jumlah besar.
Berkaca dari pengalaman ini, Pertamina berjanji akan meningkatkan kedisiplinannya.
Dalam melakukan perawatan kilang dan melakukan antisipasi gangguan operasional lainnya.
Untuk memastikan tak ada dampak fatal dari gangguan operasi kilang.
Waktu perawatan juga akan dilakukan secara bergantian.
Agar kegiatan produksi kilang tetap berjalan.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.